Boy, aku keluar sebentar aja.
Gak lama kok, nanti aku langsung balik lagi ke sini.
Kamu izinin aku nggak keluar sebentar?
Balik juga gak apa-apa.
Gak balik juga gak apa-apa.
Ya udah Adriana, ini kan udah malem.
Mendingan lo pulang aja.
Soalnya gue harus istirahat.
Kan sekarang lo udah liat gue baik-baik aja.
Nunggu sebentar di sini.
Sampai mama kamu balik ke sini lagi.
Ya aku nggak tega ninggalin kamu sendirian di sini.
Takut kamu perlu sesuatu gitu.
Mama mana sih?
Males banget gue berduaan sama Adriana.
Telepon dari siapa sih?
Dari kantor? Kerjaan?
Telepon mama yang bunyi mah.
Ya udah, lagian udah malem.
Gak usah dipikirin, cuekin aja.
Masih bunyi ya?
Papa kok jadi curiga ya?
Terus nyuruh papa pulang.
Jangan-jangan mama tuh ada motivasi tersembunyi.
Ada batu di balik udang.
Papa gak boleh kayak gitu dong.
Gak mungkin mama ada motivasi segala.
Papa kan harus tahu.
Mama kan ibu kandungnya si Boy.
Ya kan, Pa?
Udah, Papa pulang dulu ya.
Mama juga jangan lupa istirahat.
Halo Boy, tadi telepon Mama. Mama di mana sih? Ini ada Adriana di rumah sakit. Dan
Adriana lagi nungguin mama. Mama cepetan ya ke sini ya, jangan lama. Iya sih, Mama tadi ngasih tahu.
Adriana, soalnya kan nggak enak kalau nggak dikasih tahu, namanya juga ditanya, ya kan?
Ya udah Ma, jangan lama-lama, Ma. Iya. Eh, tapi Boy, Mama makan dulu ya sama Papa ya. Iya deh. Ya udah, dah.
Boy, kamu kenapa sih buru-buru nyuruh mama kamu balik ke sini?
Aku nggak masalah kok kalau kamu nganggap aku seperti suster di sini. Kamu mau nyuruh apa aja.
Anggap aku nggak, anggap aku kamu nggak kenal sama aku nggak apa-apa. Suster yang lalu lalang jadi.
Kamu gak ngerasa terganggu dengan kehadiran aku di sini. Aku ada di sini cuma pengen lihat kondisi.
Kamu doang. Aku gak pengen nuntut atau meminta apa pun lagi dari kamu. Aku sekarang sadar dan aku.
Boy. Dan sekarang aku masih ada di sini karena aku gak tega ninggalin kamu sendirian.
Aku tunggu mama kamu balik, baru aku langsung pulang. Aku janji, aku nggak tega.
Ninggalin kamu. Gue sendiri juga nggak apa-apa kali. Lu mau pulang, pulang aja. Ya nggak bisa, Boy. Ya, kamu emang.
Gak apa-apa, tapi kalau ada apa-apa sama kamu itu jadi kenapa-napa juga buat aku.
Emang susah ya nyuruh dia pergi.
Akhirnya gue bisa berduaan juga sama Boy.
Gue yakin Tante Rempong itu pasti bakalan ngertiin gue.
Dia gak bakalan cepet cepet balik ke sini.
Dia udah punya utang budi sama gue.
Yang waktu itu gue bayar tuntutan modalnya.
Ya iyalah, Adriana itu kan smart banget.
Boy, kamu mau teh, mau minum, mau apa aku ambilin.
Kamu mau apa? Kamu jangan sungkan-sungkan sama aku.
Kamu minta tolong aja. Kamu mau apa?
Atuh panggil teriak.
Kabelnya udah gue cabut, gue potong, emang enak.
Nanti boy tersayangku ini.
lagu kawasan udah belajar
saya tuh mulai untuk mahukan
sini susah buat aku panggil
Kan, Boy?
Cara aku yang selalu ada di sisi kamu, Boy.
Gimana nih sekarang?
Apa kamu masih mau sama Boy dulu beberapa saat lagi?
Bentar lagi ya, Tante yang cantik.
Aduh, Adriana tuh romantis banget ya.
Pakai ngerayu segala.
Baru ingat gue. Kan HP gue gak ada.
Reva udah tidur belum ya?
Gak bakalan gue jawab.
Kesian deh lo, Boy.
Iya Bu, saya sudah di pintu masuk depan rumah sakit nih Bu.
Mau ketemuannya di mana, Bu?
HP Non Repa sudah sama saya, Bu.
Kamu tunggu situ aja, bentar lagi saya ke lobi.
Boy, aku keluar sebentar aja.
Gak lama kok, nanti aku langsung balik lagi ke sini.
Kamu izinin aku nggak keluar sebentar?
Juga gak apa-apa.
Gak balik juga gak apa-apa.
Ya udah deh kalau gitu sebentar aja ya.
Gak lama kok.
Ngerencanain semua ini biar gue bisa berduaan sama Adriana.
Kayaknya gue harus pindah kamar nih.
sampai jumpa lagi